Komisi Pemilihan Umum mengumumkan rekapitulasi daftar pemilih sementara.
Dari dalam dan luar negeri untuk pemilu 2024.
Dalam rekapitulasi daftar pemilih sementara tersebut diperkirakan.
Sebanyak lebih dari 205 juta jiwa akan berpartisipasi.
Sebagai pemilih dalam pemilu 2024.
Rapat pleno KPU bersama dengan partai politik.
Peserta Pemilu 2024 Bawaslu DKPP.
Serta sejumlah kementerian menetapkan angka daftar pemilih sementara.
Berjumlah lebih dari 205 juta jiwa yang berasal dari dalam dan luar negeri.
Anggota Komisioner KPU Betri Epsilon Idrus merinci.
Jumlah pemilih dalam negeri telah meliputi keikutsertaan.
Empat daerah otonom baru Papua.
Sehingga dari total pemilih di 38 provinsi,
Didapatkan total pemilih laki-laki sebanyak lebih dari 102 juta jiwa.
Dan pemilih perempuan juga sekitar 102 juta jiwa.
Sedangkan total jumlah TPS dalam negeri sebanyak 800.
Lalu untuk jumlah pemilih luar negeri dari 128 perwakilan negara di luar negeri.
Didapatkan sekitar 708 ribu pemilih laki-laki.
Dan sekitar 866 ribu pemilih perempuan.
Dengan total tempat pemungutan suara atau TPS sebanyak 3.014 TPS.
Jumlah pemilih perempuan.
Tentu untuk data pemilu ini akan kami teruskan, diperbaiki, diperbaharui terus-menerus, karena pasca ini kami akan ada timeline.

Termasuk untuk menghapus kegandaan, lalu data invalid.
Dan juga sinkronisasi data antar kabupaten kota.
Dalam satu provinsi, antar provinsi, dan juga nanti dalam dan luar negeri.
Jadi tunggu saja untuk FSHP, tentu angka ini akan menjadi angka yang bergerak terus.
Sampai kita menetapkan DPT tanggal 21 Juni tahun 2023.